Ya, Satgas COVID-19 menyebut klaster penularan COVID-19 di sekolah perbandingannya lebih sedikit dibandingkan pelaksanaan PTM yang aman.
Bagaimana Satgas COVID-19 menyoroti adanya klaster sekolah di masa pembelajaran tatap muka? Kami telah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Bapak Alexander Ginting.
Kepala Bidang Penanganan Kesehatan Satgas COVID-19. Pak Alex, selamat pagi.
Pak Alex, bisa mendengar suara kami dari studio dengan jelas, Pak?
Suara bisa, tapi gambar tidak.
Oke, Pak Alex, kita langsung saja bahas ya. Pak Alex, ini munculnya klaster sekolah banyak terjadi di sekolah dasar di PAUD tadi berdasarkan keterangan dari Forum Orang Tua Murid.
Kesimpulan dari Satgas sebetulnya dari data Kemendikbud ini bagaimana, Pak Alex?
Ya, kalau kita baca dengan seksama paparan dari Kemendikbud, tentu perlu.
Ada beberapa yang harus kita pertajam. Pertama dari segi surveinya itu sendiri. Apakah itu survei dalam kurun waktu tertentu atau survei dalam waktu jangka yang panjang, artinya selama pandemi.
Karena survei itu bisa berbeda antara waktu misalnya selama PTM dilaksanakan dan dilaksanakan sebelum PTM bercampur dengan waktu PTM. Jadi ini dulu yang pertama.
Terus yang kedua.
Di dalam melaksanakan survei tersebut, apakah sampel yang diambil itu berdasarkan gejala atau berdasarkan kontak erat atau berdasarkan situasi di mana memang PPKM-nya antara level yang lebih tinggi dan lebih rendah.
Dan kemudian juga kita harus mereview kembali dalam melakukan pemeriksaan testing dan tracingnya itu apakah sudah sesuai.
Beberapa kriteria ini harus memang benar-benar menjadi patokan kita supaya ini bisa dilihat secara objektif. Karena secara klinis saja juga kita melihat bahwa anak kecil sangat kecil.
Dari dewasa ke dewasa ataupun dewasa ke anak anak.
Dan kemudian juga kita harus bisa mereview lagi tentang rapid test antigen yang dipakai.
Apakah rapid test antigen yang dipakai itu sudah sesuai dengan AKL yang sudah ditetapkan oleh Kementerian Kesehatan.
Karena ini juga berhubungan dengan sensitivitas dan spesifitas.
Kalau itu sudah sesuai dengan Kementerian Kesehatan, berarti kita masih bisa mempercayai hasil dari rapid test antigen.
Dan kemudian juga perlu di sini.
Campur tangan dari klinisi.
Kan itu berbeda antara mereka yang bergejala dan mereka yang kontak erat.
Jadi oleh karena itu memang hasil review ini sebenarnya tidak harus buru-buru disampaikan ke ruang publik.
Perlu dilakukan diseminasi data di antara berbagai stakeholder yang menyangkut kesehatan.
Karena banyak aspek yang harus kita lihat.
Belum lagi nanti kita melihat bagaimana pola virus itu sendiri, karakter virus itu sendiri.
Ini bisa menjadi gambaran bagi seluruh terkait kolaborasi yang terlibat dalam penanggulangan COVID-19.
Dan yang terakhir juga adalah mana mereka mendapatkan virus tersebut.
Apakah di keluarga, di perjalanan, atau di sekolah.
Sementara sekolah sudah menerapkan protokol kesehatan yang ketat.
Mereka masuk dengan cuci tangan, kemudian mereka melakukan cek suhu.
Guru guru sudah melakukan vaksinasi.
Dan kalau kita lihat juga sudah melakukan jaga jarak, tapi masih tetap terinfeksi.
Tentu ini yang harus memang perlu kita kaji dari berbagai sudut.
Itu di rumah juga harus bisa.
Memang sudah bekerja berdasarkan parameter epidemiologi yang sudah ditetapkan.
Di mana pelacakan itu melihat mana kontak erat, mana yang bergejala, mana yang kasus terkonfirmasi.
Sehingga dengan demikian, sasaran itu benar-benar bisa kita capai.
Baik, Pak.
Ya, Pak Alex, ini kan status PPKM levelnya sudah turun.
Kemudian vaksinasi semakin cepat.
COVID-19 di Indonesia juga positivity rate-nya sudah turun di bawah level ataupun ketentuan tingkat berbahaya yang ditetapkan oleh WHO.
Begitu. Ini tentunya capaian untuk Satgas COVID-19 dan juga pemerintah Indonesia.
tapi dengan adanya kluster covid sembilan belas sekolah ini tentunya menjadi kekhawatiran baru
Sebetulnya rekomendasi Satgas terkait dengan penyelenggaraan PTM untuk tidak menyebabkan kembali melonjaknya kasus COVID-19 di Indonesia sejauh ini bagaimana?
Ya, jadi evaluasi kita tentu di dalam tiga perjalanan murid dari rumah ke sekolah.
Pertama di rumah itu sendiri.
Kalau misalnya si anak itu positif, maka kita harus melakukan pelacakan di rumah.
Kemudian di dalam perjalanan.
Apakah dia diantar oleh orang tua?
Berjalan sendiri atau melalui transportasi umum.
Dan transportasi umum itu juga kita harus lihat dari segi transportasi yang mana.
Karena ada ojek online, ada juga bis, dan sebagainya.
Dan kemudian di sekolah.
Di sekolah juga populasi itu bukan hanya guru saja.
Di situ juga ada kantin, ada petugas cleaning service, ada penjaga sekolah, dan sebagainya.
Dan kita yakin ini pasti sudah disiapkan oleh Dinas Pendidikan.
Bahwa mereka ini semua sudah vaksinasi, sudah melaksanakan protokol kesehatan.
Tetapi tentu ada hal-hal tertentu yang masih abai.
Misalnya pada saat ke toilet.
Di mana di toilet mungkin ruangannya mungkin di dalam melakukan penata laksanaan pembersihan higiene dan sanitasi.
Atau juga mungkin saat makan.
Saat mereka istirahat main-main.
Ataupun keluar dalam istirahat antara waktu belajar dan waktu istirahat.
Tentu ada di situ proses makan minum.
Dan tentu ini juga harus bisa diatur.
Bahwa kendati pun mereka sudah di sekolah, proses makan minum ini juga harus berjarak.
Kalaupun ada yang jualan di kantin, sistemnya juga harus take away.
Dan mereka yang menjualan di kantin juga harus benar-benar memang melaksanakan protokol kesehatan.
Jadi ini perlu penelitian yang lebih seksama dan lebih tajam.
Meliputi wilayah sekolah, wilayah perjalanan dari rumah ke sekolah, dan rumahnya sendiri.
Sehingga pelacakan kontak ini harus terkoneksi.
Antara sekolah dan PPKM di tingkat desa dan di kelurahan.
Baik, Pak Alex.
Jadi kalau saya merangkum begitu tadi yang dijelaskan oleh Bu Nyimas Dewi dari Forum Orang Tua Murid.
Memang edukasi yang sangat penting diperlukan untuk para siswa agar melaksanakan protokol kesehatan dengan ketat.
Dan juga tadi Pak Alex katakan bahwa mobilitas ini pelacakannya harus dilakukan juga dengan sangat ketat.
Sehingga bisa diketahui dari mana para siswa tersebut mendapatkan atau terpapar COVID-19.
Sehingga tidak bisa menularkan siswa lainnya.
Dan bisa melakukan tracing, tracking, treatment dengan lebih baik begitu ya terhadap siswa yang terpapar COVID-19.
Untuk sementara terima kasih Bapak Alexander Ginting.
kepala bidang penanganan kesehatan satgas covid sembilan belas
Sudah bergabung bersama CNN Indonesia Today pada pagi hari ini.
Selamat pagi, sehat selalu Pak Alex.